Kita beralih ke informasi lain.
Dalam 3 tahun terakhir, jumlah penduduk miskin di Provinsi Jawa Barat
Menurut Badan Pusat Statistik Jawa Barat terus mengalami penurunan.
Dan berada di bawah angka kemiskinan nasional.
Saat ini indikator garis kemiskinan per kapita Jawa Barat ditetapkan di angka Rp370.000.
Badan Pusat Statistik Provinsi Jawa Barat baru-baru ini merilis data kemiskinan dan ketimpangan di Provinsi Jawa Barat.
Di tahun 2018 akhir diperoleh angka 7,25% dari 48,6 juta jiwa di Jawa Barat.
Masuk dalam kategori penduduk miskin.
Artinya, ada sekitar 3.615.000 jiwa hidup dengan pengeluaran tidak lebih dari Rp371.000 dalam satu bulan.
Indikator garis kemiskinan di angka 370 ribu ini digunakan BPS dalam melakukan survei penduduk miskin di Jawa Barat.
Di Jawa Barat selama 5 tahun terakhir menunjukkan tren.
Positif, yakni penurunan jumlah penduduk miskin dari 4,3 juta di tahun 2015 menjadi 3,5 juta di tahun 2018.
Membaik meski tingkat laju penurunannya melambat 7,83% di tahun 2017 menjadi 7,25 di tahun 2018.
Saat ini masih Provinsi Jawa Barat berada di peringkat 13 terendah nasional.
Kalau kita lihat posisi secara relatif dibandingkan dengan provinsi lain.
Jawa Barat itu berada di 3.
Terendah dibandingkan yang tertinggi adalah Papua dan yang paling rendah adalah DKI.
Dan sekarang jaraknya itu atau kita sebut dengan indeks kedalaman itu semakin mendekati garis kemiskinan.
Jadi kan akan itu menandakan kondisi orang miskin di Jawa Barat selain tadi jumlahnya turun, juga kondisinya semakin baik.
Menurut ekonom dari Universitas Pasundan Bandung, salah satu faktor yang mempengaruhi tingkat penurunan kemiskinan di Jawa Barat.
Adanya perbaikan infrastruktur.
Dan alokasi bantuan sosial untuk masyarakat miskin.
Saya lihat penurunan penduduk miskin di Jawa Barat itu ya terutama juga terjadi misalkan di perkotaan.
Ya, karena ada tumbuhnya sektor-sektor ya yang ada di perkotaan seperti perdagangan.
Kemudian juga sekarang banyak infrastruktur.
Karena kemiskinan itu kan lebih banyak masyarakat yang berpendidikan katakanlah SD ke bawah ya begitu ya.
Nah, kita lihat dengan pembangunan infrastruktur, kemudian juga ada alokasi anggaran yang lebih banyak.
Terutama untuk bansos ya.
Dan semua juga kita kan bantu dari sisi kesehatannya, pendidikannya.
Nah, itu lumayan bisa mengatasi daripada pertambahan jumlah penduduk miskin.
Di sisi lain, meski menunjukkan tren positif, nilai grafis kemiskinan yang digunakan BPS dinilai kurang sesuai realita di lapangan.
Seharusnya juga dinamis mengikuti perubahan harga komoditas dari tahun ke tahun.
Ya, saya kira ya kita membutuhkan penurunan angka kemiskinan yang jauh lebih besar ke depan.
Gitu ya. Tapi masih positif, Pak, ini?
Saya kira masih bisa digunakan meskipun ya ke depan saya kira harus ada konsensus kan begitu ya.
Bagaimana perbaikan perubahan daripada indikator kemiskinan, terutama komponen barang dan jasanya.
Ataupun juga bobotnya itu harus kita perbaiki ke depan ke ya yang lebih realistis lah begitu.
Saat ini ketimpangan pengeluaran tertinggi atau Gini rasio Provinsi Jawa Barat sebesar 0,.
Masih di atas rata-rata nasional, yakni
Artabi Maditya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.